Apa kamu tidak punya mata?

Kenapa Waskolo bisa mengalahkan Prabu Giripati, Kanjeng Ratu?
Hal itu yang membuatku terkejut, Cundomanik.
Ini pasti berhubungan.
Ada di tangan Panguwasa Segoro.
Hal itu yang sedang kupertanyakan, Cunomanik.
Ini menjadi sangat berbahaya.
Biarkan aku yang merebut pusaka Papat Mungso itu.
Jangan sampai hal ini menjadi terus berlarut.
Dengan kekuatan yang sudah Kanjeng Ratu berikan padaku.
Aku harus tetap menjalankan tugasku.
Yaitu untuk mencelakai Nawangsi.
Jangan seperti pengecut. Di mana dia?
Apa sebenarnya masalahmu?
Apa yang kau inginkan, wanita aneh?
Aku ini adalah wanita tercantik.
Apa kamu tidak punya mata?

yang lainthe benutuk
Jangan ganggu manusia ini, wahai manusia lancang.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Tunggu, tunggu, tunggu. Siapa sebenarnya kalian? Apa mau kalian? Pulanglah, manusia.
Kamu tidak perlu tahu siapa kami. Apa maksudmu?
Ke mana mereka? Apa yang sebenarnya terjadi?
Mengenal kekuatan ini.
Kekuatan Gendeng Permoni.
Hanya lebih lemah.
Kita harus turun sekarang juga.
Memangnya ada apa, Kanjeng Ratu?
Ada seseorang yang membutuhkan pertolonganku.
Aku mengenal kekuatan ini.
Kekuatan Gendeng Permoni.
Hanya lebih lemah.
Lebih baik kembali ke Sentro Kodong.
Lalu katakan pada Ratu.
Halo Nawangsi dalam.
dan menyelesaikan kodoku

lalu katakan pada ratu
Tunggu apa lagi?
Aku hampir saja lupa pada Nawangsi.
Kalau kamu tidak datang melapor.
Maaf, Kanjeng Ratu.
Tapi kenapa Senopati Waskolo duduk di singgasana?
tidak ada yang mengaku
tidak ada yang mengaku
tidak ada yang mengaku
tidak ada yang mengaku
tidak ada yang mengaku
tidak ada yang mengaku
bukan urusanmu gringsik
Sekarang jelaskan kembali.
Baik, Kanjeng Ratu.
Makhluk itu bilang.
Kalau sekarang Nawangsi dilindungi juga oleh Iblis Tompomukti.
Tenang saja, Kanjeng Ratu.
Sekarang kita sudah memiliki pusaka ini.
Kita tidak perlu lagi mengurus Nawangsi.
Sekarang kembali kamu Gringsing.
Tapi ingat, jangan berbuat ceroboh seperti ini lagi.
Karena kesaktianmu itu belum sempurna.
Baik, Kanjeng Ratu.
Tidak perlu gesar, Kanjeng Ratu.